Kementerian Investasi menyebut pasir silika atau pasir kuarsa akan dilarang untuk diekspor mentah.
Ini dilakukan agar Indonesia bisa mengelola pasir kuarsa secara optimal menjadi produk yang bernilai tambah.
Kementerian Investasi tengah menyusun roadmap hilirisasi pasir silika.
Dan memasukkan pasir silika ke dalam komoditas di sektor minerba bersama dengan mangan dan kobalt.
Yang berpotensi mendatangkan investasi ke dalam negeri.
Salah satunya investasi dari produsen kaca asal Tiongkok, Xinyi Glass Holdings Limited.
Yang menanam investasi senilai 175 triliun rupiah di Rempang, Kepulauan Riau.
ada dua puluh satu komoditas dengan delapan sektor
Komoditas dengan 8 sektor. Di sektor mineral batubara tahun lalu ada 8 komoditi, tahun ini kami tambahkan 4, Pak.
Ada pasir silika, sama mangan, kobalt, dan LPG.
Dalam pengukuhan pengurus Perkumpulan Tambang dan Industri Silika Indonesia.
Ketua Umum R. Sukhyar menyatakan dukungannya terhadap roadmap hilirisasi.
Guna memajukan industri berbasis silika.
Pasir silika dapat dikembangkan untuk fotovoltaik, panel surya, kemudian akan dijadikan semikonduktor.
Beda dengan yang kita bangun sekarang ini, kita ingin menjadikan pasir silika atau batuan silika ini menjadi solar cells.
Mereka di hilir sebenarnya.
Sebenarnya industri seperti itu sudah ada di Batam ya, di Jakarta juga ada, di antaranya Land sebenarnya ya.
Jadi itu sudah.
Sudah ada dan kehadiran seperti di Batam sekarang ini adalah lebih banyak ekspansi produksi ya.
Mengisi pasar-pasar di Indonesia ataupun di kawasan regional.
Hulunya, ya betul ya, di gap di hulunya.
Seperti nikel lah, dari biji nikel ke logam ya, kemudian bahan baku baterai kan. Sukhyar menjelaskan sumber daya pasir silika atau kuarsa di Indonesia mencapai 2,1 miliar ton dan cadangan sebesar 330 juta ton. Secara geologi, pasir kuarsa terdapat di Kepulauan Riau, Bangka Belitung, dan di Pulau Kalimantan. Pasir silika dimanfaatkan dalam pembuatan industri gelas,